Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kondisi Gunung Agung Bali terus dipantau perkembangannya.
Salah satunya dengan memantau kondisi kawah menggunakan drone atau pesawat tanpa awak.
Salah satu drone yang berhasil merekam kondisi kawah Gunung Agung.
Ialah drone Aeroterrascan buatan Bandung.
Seperti inilah kondisi kawah Gunung Agung Bali yang diambil pada 22 Oktober lalu.
Video ini diambil dengan menggunakan drone atau pesawat tanpa awak.
Buatan Aeroterra Scan, perusahaan drone asal Bandung.
Bekerja sama dengan Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi.
Aeroterrascan menerbangkan drone AI-300 untuk memantau kondisi kawah Gunung Agung.
Drone AI-300 memiliki spesialisasi untuk melakukan pemetaan udara.
Ya udah matiin. Ukurannya yang kecil serta mudah untuk dibawa ke lokasi terpencil menjadi salah satu keunggulannya.
Karena rapid deploy harus pesawat ini harus ringkas, kecil.
Ya, inilah desain 3A 300 ini.
Jadi untuk remote area yang sangat jauh ataupun.
Misalkan target kita di 200 km gitu jaraknya.
Itu bisa digunakan balon dulu.
Jadi si pesawat AI 300 ini dibawa balon ke atas.
Sampai 10 km baru dilepas.
Jadi dari sisi jangkauannya lebih jauh.
Salah satu keunggulan lain drone AI300 ialah fitur auto take off dan auto landing.
Dengan fitur ini.
Drone bisa lepas landas dan mendarat secara otomatis.
Drone kami ini dia hampir semuanya otomatis.
Cuman kita masih bawa pilot dan dia pegang remote karena untuk urusan safety.
Jadi istilahnya udah safety pilot.
Tapi operator itu kerjanya ya di depan laptop ini pertama.
Kita bikin misi, kita tentuin target ketinggian, target tujuannya di mana.
Terus area pemetaannya sebesar apa.
Nah, nanti dia secara otomatis mengkalkulasi skenario nya akan seperti apa.
Nah, habis itu ya udah pesawatnya tinggal terbang sendiri aja.
Dari hasil pemetaan, drone AI300 mampu menghasilkan data berupa rekaman video, foto,
Dan hasil olahan foto dalam bentuk tiga dimensi.
Drone buatan tahun 2016 ini memiliki kecepatan maksimal 80 km per jam.
Bisa mencapai ketinggian 3.500 meter dengan luas jangkauan 10.000 hektar.